Calon Presiden nomor urut 02 Prabowo Subianto hari ini mendatangi kantor DPP PKS di Jalan TB Simatupang, Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Pertemuan di kantor DPP PKS berlangsung tertutup pada Rabu siang.
Tokoh-tokoh BPN seperti Amin Rais, Presiden PKS Sohibul Iman, beserta petinggi PKS hadir dalam pertemuan tersebut.
Wakil Ketua Tim Pemenangan Pemilu Pusat PKS Al Muzamil Yusuf mengatakan dalam pertemuan tersebut.
Prabowo bersama para petinggi PKS mendengarkan masukan dari pakar IT Sugianto terkait hasil pemilu legislatif dan pemilu presiden.
Selain mengumumkan hasil penghitungan internal, tim IT BPN akan menyampaikan hasil temuan kesalahan situng KPU.
Temuan tersebut akan dilaporkan ke KPU dan Bawaslu untuk diuji kebenarannya.
Rencananya pengumuman hasil temuan situng KPU dan penghitungan internal dilakukan pada Senin pekan depan.
Dan kita ada kesepakatan.
Kesepakatan insya Allah akan ada expose dari tim IT yang ada di BPN.
Insya Allah mengundang berbagai pakar sehingga akan memberikan informasi yang konstruktif, yang positif, yang sahih beberapa hari ke depan.
Untuk ada ekspos publik hasil temuan dari tim BPN terhadap situng dari KPU dan juga penghitungan internal.
Saya kira itu dari pertemuan.
Ramah tamah yang berlangsung dari kurang lebih 2 jam hari ini.
Intinya bahwa kita siap untuk membuka kepada publik hasil pemilu yang luber dan jurdil.
Itulah hak publik.
Itulah hak masyarakat.
Itulah amanat konstitusi.
Saya kira di situ titik temu pembicaraan kita.